Itu tadi saudara, kami hadirkan kembali keterangan yang disampaikan oleh Ketua KPU Hasyim Asy'ari terkait dengan jumlah suara sah yang diperoleh oleh masing-masing capres-cawapres baik nomor urut 1, 2, dan 3.
Lalu seperti apa, bagaimana melihat bagaimana hasil dari KPU yang telah mengumumkan pemenang Pilpres maupun Pileg.
Kita telah bergabung bersama dengan kami Mbak Nurlia selaku Koordinator Jaringan Pendidikan Pemilih untuk Rakyat.
Selamat malam Mas Yasir dan pemirsa Kompas TV.
Akhirnya ya, setelah bisa dikatakan ini rekapitulasi yang cukup panjang, namun sesuai dengan target tanggal ya, 20 Maret akhirnya KPU tadi telah mengumumkan hasil rekapitulasi Pileg maupun Pilpres dari Jaringan Pendidikan Pemilu untuk Rakyat.
Terbuka penetapan hasil pemilu 2024 tingkat nasional dilanjutkan.
Akan saya bacakan keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum Nomor 360 Tahun 2024 tentang penetapan hasil pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2000.
Ketua Komisi Pemilihan Umum menimbang.
A. Bahwa berdasarkan ketentuan pasal 411 ayat 3 Undang-Undang Nomor 7 2017 tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Komisi Pemilihan Umum wajib menetapkan secara nasional hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Daerah, Presiden dan Wakil Presiden, dan hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota.
B. Bahwa untuk melaksanakan ketentuan Pasal 92 ayat 1 Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 5 Tahun 2020.
Tentang rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara dan penetapan hasil pemilihan umum.
C. Bahwa Komisi Pemilihan Umum telah melaksanakan rapat pleno untuk menetapkan hasil pemilihan umum secara nasional dalam pemilihan umum.
komisi pemilihan umum telah melaksanakan rapat pleno untuk menetapkan hasil pemilihan umum secara nasional
8/PL.01.
08 strip BA garis miring 05 garis miring 2024 tanggal 20 Maret 2024.
D. Bahwa berdasarkan pertimbangan sebagaimana dimaksud dalam huruf A, huruf B, dan huruf C.
Perlu menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum tentang.
Penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2000.
Mengingat 1. Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2023 tentang penetapan peraturan pemerintah.
Pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Tentang pemilihan umum menjadi undang-undang dan seterusnya dianggap dibacakan.
2. Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 8 Tahun 2019 tentang Tata Kerja Komisi Pemilihan Umum.
Komisi Pemilihan Umum Provinsi, Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Kota.
Terakhir dengan Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 12 Tahun 2000.
Tentang perubahan kelima atas Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 8 Tahun 2019.
Tentang Tata Kerja Komisi Pemilihan Umum. Komisi Pemilihan Umum Provinsi.
Dan Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Kota dan seterusnya dianggap dibacakan.
3. Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 5 Tahun 2020.
Tentang rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Dan penetapan hasil pemilihan umum dan seterusnya dianggap dibacakan.
4. Keputusan Komisi Pemilihan Umum Nomor 219 Tahun 2000.
Tentang petunjuk pelaksanaan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara dalam pemilihan umum.
Memutuskan menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional.
Dalam pemilihan umum tahun 2000.
Ke-1, menetapkan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden secara nasional.
Berdasarkan berita acara nomor 218/PL.01.08-BA garis miring.
Dalam pemilihan umum tahun 2024 dengan rincian.
1. Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 1.
Haji Anies Rasyid Baswedan PhD dan Dr. Haji Abdul Muhaimin Iskandar sebanyak 40.900.
71.906 suara. Dua, jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebanyak
3. Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3.
Haji Ganjar Pranowo SHMIP dan Profesor Dr. Haji Muhammad Mahfud MD sebanyak 27.040.878 suara.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran satu keputusan yang merupakan bagian tidak terpisahkan.
Kedua, menetapkan hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat secara nasional.
Berdasarkan berita acara nomor 218 garis miring PL .01.08 strip BA garis miring.
Tentang Pemilihan Umum tahun 2024 yang terdiri atas.
Perolehan suara sah partai politik peserta pemilu.
Pada 84 daerah pemilihan anggota Dewan Perwakilan Rakyat tahun 2000.
Dan total perolehan suara partai politik peserta pemilu secara nasional dengan perincian.
Perolehan suara sah 20.071.708 suara.
Tiga, Partai PDI Perjuangan.
Perolehan suara sah 25.387.279 suara.
Perolehan suara sah 14.660.516 suara.
Perolehan suara sah 972.910 suara.
7. Partai Gelombang Rakyat Indonesia.
Perolehan suara sah 1.281.991 suara.
8. Partai Keadilan Sejahtera.
Suara. 9. Partai Kebangkitan Nusantara.
Perolehan suara sah 326.800 suara.
10. Partai Hati Nurani Rakyat.
Perolehan suara sah 1.094.588 suara.
11. Partai Garda Republik Indonesia.
Perolehan suara sah 406.883 suara.
12. Partai Amanat Nasional.
Perolehan suara sah 10.984.000.
13, Partai Bulan Bintang 484.486 suara.
Perolehan suara sah 11.283.160 suara.
15. Partai Solidaritas Indonesia.
Perolehan suara sah 4.260.169 suara.
Perolehan suara sah 1.955.154.
Partai Persatuan Pembangunan.
Perolehan suara sah 5.878.777 suara.
Perolehan suara sah 642.545 suara.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran 2.
Keputusan yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
B. Perolehan suara sah dan peringkat suara sah calon anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Setiap partai politik peserta pemilu pemilihan umum tahun 2024.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran 3.
Keputusan yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Ketiga, menetapkan hasil perolehan suara sah masing-masing calon anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Secara nasional berdasarkan berita acara nomor 218 garis miring PL.01.08 strip BA garis miring 05 garis miring.
Dari setiap provinsi pada 38 provinsi.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran 4.
Keputusan yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Keempat, menetapkan hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Daerah provinsi secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2024.
Pada 301 daerah pemilihan di 38 provinsi.
Berdasarkan hasil rapat pleno rekapitulasi penghitungan perolehan suara tingkat provinsi.
Yang telah ditetapkan dengan keputusan Komisi Pemilihan Umum Provinsi.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi tahun 2024.
Dalam lampiran 5 keputusan yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Kelima, menetapkan hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota.
Secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2024.
Pada 2.325 daerah pemilihan di 508 kabupaten kota.
Berdasarkan hasil rapat pleno rekapitulasi penghitungan perolehan suara tingkat kabupaten kota.
Yang telah ditetapkan dengan Keputusan Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Kota.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota.
Tahun 2024 sebagaimana tercantum dalam lampiran 6 keputusan.
Yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari keputusan ini.
Keenam, hasil pemilihan umum secara nasional sebagaimana dimaksud dalam diktum ke-1.
Ditetapkan pada hari Rabu, tanggal 20 bulan Maret tahun 2000.
Pukul 22.18.19 menit WIB.
Ketujuh, keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 20 Maret tahun 2022.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari ditandatangani.
Demikian tadi pembacaan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 360 tahun 2000.
Tentang penetapan hasil pemilu secara nasional.
Pada kesempatan ini kami mewakili Komisi Pemilihan Umum ingin mengucapkan terima kasih.
Yang pertama kepada Presiden Republik Indonesia, kepada Dewan Perwakilan Rakyat,
Kepada pimpinan kementerian, pada pemerintahan, pada lembaga-lembaga penegakan hukum.
Kepada partai politik peserta pemilu, kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Peserta pemilu presiden, wakil presiden kepada peserta pemilu DPD di seluruh provinsi di Indonesia.
Kepada rekan sejawat penyelenggara pemilu, Badan Pengawas Pemilu.
Kepada Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu, kepada jajaran penyelenggara pemilu di tingkat provinsi.
Kabupaten kota, kecamatan, desa, kelurahan, dan di tingkat TPS.
Baik di jajaran KPU maupun di jajaran Bawaslu.
Dan juga para petugas pemutakhiran daftar pemilih.
Baik di dalam maupun luar negeri, dan juga teman-teman penyelenggara pemilu di luar negeri.
Kami ucapkan terima kasih atas kerja keras, kerjasama kita dalam menyelenggarakan pemilu tahun 2024 ini.
Demikian juga kepada peserta pemilu, kami ucapkan terima kasih atas kerjasama kita.
Dan tentu saja kami mohon maaf sekiranya ada layanan-layanan, ada tutur kata.
Ada tindakan yang kurang berkenan selama kita dalam menyelenggarakan pemilu 2024 ini.
Para pemilih, kami ucapkan terima kasih atas partisipasi mulai dari awal.
Kegiatan pemilu 2024 ini dan juga partisipasi kehadiran pada hari pemungutan suara Rabu 14 Februari 2024.
Dengan memberikan suara kepada pasangan calon pilihan-pilihan rakyat.
Dan juga kepada partai politik, calon-calon anggota DPR RI.
DPRD Provinsi, DPRD Kabupaten Kota, di tingkat nasional, di tingkat provinsi dan kabupaten kota.
Demikian juga yang telah memberikan suara kepada calon-calon anggota DPD.
Perwakilan DPD di masing-masing provinsi.
Dengan demikian, harapan rakyat kepada para pemimpin dan kepada para wakil.
Yang telah diberikan mandat melalui suara-suara akan kita jaga bersama-sama.
Dalam kurun waktu 5 tahun ke depan.
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas segala dukungan, partisipasi, kerjasama Bapak Ibu Saudara sekalian.
Dan tidak lupa teman-teman jurnalis yang setia meliput kegiatan pemilu.
Apakah di kantor KPU pusat, kantor KPU provinsi, kabupaten kota,
Maupun di kantor-kantor Bawaslu di pusat sampai kabupaten kota.
Dan meliput sampai di tingkat
TPS. Kita semua sudah berikhtiar sekuat tenaga.
Semaksimal mungkin untuk melayani pemilih, untuk melayani peserta pemilu.
Termasuk kami juga berusaha untuk setransparan mungkin, sejujur mungkin, dan
Dan bertanggung jawab sebaik mungkin dalam penyelenggaraan pemilu ini.
Mungkin akan menjadi catatan sejarah.
Sepanjang sejarah penyelenggaraan pemilu yang pernah kita laksanakan, baru pada tahun 2024 ini.
Rekapitulasi di tingkat kabupaten kota, di tingkat provinsi.
Dan tingkat pusat disiarkan live streaming.
Semuanya bisa menyaksikan bagaimana suara itu dihitung, direkapitulasi.
Mulai dari tingkat TPS, kecamatan, kabupaten, kota, provinsi, dan di tingkat pusat.
Demikian juga kita juga sama-sama memperhatikan warga kita, pemilih kita, rakyat kita aktif.
Memonitor, memantau, mendokumentasikan, apakah itu dengan mencatat, apakah itu dengan memfoto.
Apakah itu dengan memvideokan dengan berbagai platform media sosial dan diunggah di mana-mana.
Ini sebagai bentuk partisipasi yang luar biasa, sebagai ikhtiar rakyat pemilih kita untuk bersama-sama menjaga.
Keaslian pilihan rakyat yang telah diberikan di TPS masing-masing.
Dengan demikian, maka kegiatan pemilu.
Sampai dengan penetapan hasil dalam arti perolehan suara sudah selesai.
Dan selanjutnya nanti kita secara bertahap akan melanjutkan kegiatan untuk penetapan hasil pemilu dalam arti yang lain.
Yaitu perolehan kursi dan penetapan calon terpilih anggota DPR RI, DPRD Provinsi, Kabupaten Kota.
Calon terpilih DPD dan juga penetapan pasangan calon terpilih.
Presiden dan Wakil Presiden setelah nanti kita mendapatkan konfirmasi dari Mahkamah Konstitusi.
Apakah ada perkara-perkara yang diregister untuk masuk dalam sengketa kepemiluan.
Saya kira demikian yang dapat kami sampaikan pada malam yang barokah di bulan Ramadan ini.
Mari kita bersama-sama berdoa sesuai dengan agama dan keyakinan kita masing-masing sebagai bentuk syukur kita kepada Allah SWT, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Yang telah memberikan segala nikmat kepada kita sekalian.
Terutama berupa nikmat sehat, nikmat kuat, nikmat sabar, dan nikmat selamat dalam menyelenggarakan pemilu 2024 ini.
Semoga apa yang kita kerjakan mendapatkan ridho dan mendapatkan rahmat dari Allah SWT, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Liridhoillahi wa syafaati Rasulillah wa ala kulli sholihah bi barakati al-Fatihah.
Hasil pemilihan umum tahun 2024 tingkat nasional dinyatakan selesai dan ditutup.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya penyerahan berita acara tentang penetapan rekapitulasi hasil perhitungan perolehan suara tingkat nasional dalam pemilihan umum serentak tahun 2024 kepada para saksi.
Yang pertama, untuk saksi pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut